Salah satu klinik di Jalan Diponegoro, Surabaya.
Ramai didatangi peserta ujian tulis berbasis komputer.
Untuk seleksi bersama masuk perguruan tinggi negeri atau SBMPTN.
Sebanyak 55 peserta ujian mendaftarkan diri menjalani rapid test.
Rapid test menjadi salah satu persyaratan wajib.
Agar bisa mengikuti seleksi masuk perguruan tinggi.
Yang akan mulai digelar pada 5 Juli 2022.
Kewajiban rapid test ini berdasarkan surat edaran Wali Kota Surabaya.
Yang dikeluarkan pada 2 Juli 2020.
Kepada empat universitas negeri di Surabaya penyelenggara ujian.
Para peserta ujian mengaku kaget.
Karena pengumuman wajib rapid test diberitahukan mendadak.
Hanya berselang 3 hari dari jadwal perdana ujian.
Sementara itu, karena adanya kewajiban rapid test,
Klinik terpaksa harus menambah jumlah rapid test.
Tiga kali lipat dari hari biasa.
Yaitu mencapai 120 alat rapid test setiap harinya.
Pihak klinik sendiri menyediakan paket rapid test.
Di mana per orang dikenakan biaya sebesar Rp180.000.
Termasuk konsultasi terkait COVID.